Seperti bapak, biarpun udah gak ngasih kerjaan lagi seperti dulu, tapi masih merhatiin saya.
Suka nanya gimana kabar saya punya kerjaan atau enggak.
Saya bukan takut, tapi hormat.
Biarpun bukan pimpinan kita lagi, saya masih mau kalau disuruh-suruh.
Masih nurut kalau dilarang-larang kalau Kang Mus pulang kampung.
Siapa lagi yang begitu ke saya?
Saya punya banyak saudara.
Terus barusan polisi ngejebak bos saeb.
Salam buat Pak Junaidi sama Gugum.
Aku tahu kalian baik, mau nolong aku, mau nyelamatin aku.
Aku nolak karena aku pikir bos saeb bukan urusan kita, tapi urusan polisi.

Ke sini dulu enggak?
Dia masih ada janji sama pemborong.
Siapa tahu janjinya nggak jadi.
Kang Murad kenapa?
Kang Murad takut kalau nggak ketemu dulu sebelum Kang Mus pulang kampung.
Mau saya buatin kopi?
Saya pengen makan, bukan pengen ngopi.
Udah sana makan dulu aja.
Saya mau udah makan.
Saya minta temenin, bukan ngajak makan.
Makan aja ngapain minta ditemenin segala.
Ya pengen aja saya makan ditemenin sama kamu.
Kalau pergi makannya ditemenin sama kamu.
Kan perginya pasti pakai motor.
Kalau sendiri, saya jalan kaki.
Itu namanya minta anterin, bukan minta temenin.

kamu situ buat saya seperti kaki
Kang Mus itu buat saya seperti kakak.
Seperti bapak, biarpun udah gak ngasih kerjaan lagi seperti dulu.
Tapi masih merhatiin saya.
Saya punya kerjaan atau enggak.
Bukan takut, tapi hormat.
saya bukan takut tapi hormat
Biarpun bukan pimpinan kita lagi.
Saya masih mau kalau disuruh-suruh.
saya masih mau kalau disuruh suruh
Masih nurut kalau dilarang-larang.
saya punya banyak saudara
Apalagi yang begitu ke saya.
Saya punya banyak saudara.
Tapi semua masing-masing aja.
Saya.
Sebetulnya bisa cari kerjaan lain.
Kerja di tempat lain.
Bukan kerja di sini.
Saya juga punya pilihan buat tetap di bisnis yang lama.
Tapi waktu Kang Mus ninggalin bisnis kita yang lama.
Ngebangun bisnis yang baru.
Saya ngerasa harus ngebantu.
Buat ngebales kebaikan Kang Mus ke kita dulu.
Kang Mus mau ngebantu kalau kita susah.
Biarpun sebetulnya dia juga sebetulnya juga susah.
Kang Mus mau ngebantu kalau kita ada masalah.
Biarpun sebetulnya dia juga lagi punya masalah.
Makan dulu yuk.
Hidup terlalu berat untuk dihadapi sambil menahan lapar.
Saya kenal Kang Mus.
Waktu ikut Kang Gobang kerja di terminal.
Kang Mus bukan jagoan.
Dia juga bukan pemimpin yang galak.
Tapi dia yang ngajarin kita soal disiplin, tanggung jawab, sama kesetiaan.
Ada bukan karena butuh, tapi juga ada ketika dibutuhkan.
Ada bukan karena mengejar keuntungan.
Tapi karena rasa kekeluargaan.
Saya jadi paham kenapa Kang Gobang segan sama Kang Mus.
Yang badannya jauh lebih kecil.
Saya akhirnya juga jadi gitu.
Iya, di sini Aos yang jadi bos.
Bukan cuma bos, tapi pemimpin.
Ke warung nasi aja.
Nanti ketemu sama tukang parkir pasar lagi.
Hati-hati kalau bicara.
Kalau nggak takut, kenapa nggak mau ke warung soto?
Saya mau makan, bukan mau ribut.
Nggak ada uang pas aja, Teh.
Gak usah dikembaliin.
Terima kasih, Teh.
Apa kabar semuanya?
Ambil bangku lagi.
Itu tugas Sukanta.
Kata Kang Mus, Sukanta itu karyawan serbaguna.
Bisa disuruh apa aja.
Kata Kang Mus.
Kang Musnya belum datang?
Kita nggak bisa ngambil inisiatif sendiri aja.
Saya nggak berani.
Pedagang kaki lima yang harus kita tagih iuran.
Capek kalau cuma kita berdua.
Harus ada anak buah seperti kemarin-kemarin.
Saya nggak berani.
Kalau belum ada perintah dari Bang Edi.
Taruh sini aja.
aku mau ke rumah
Kamu nelpon Bang Edi jangan langsung minta perintah.
Tapi sifatnya laporan.
Sejak anak buah kamu yang pengecut itu kabur semua.
Kita cuma berdua.
Kamu minta petunjuk.
Habis itu Bang Edi nyuruh kamu nyari anak buah lagi.
Saya telepon Bang.
saya telepon bang edi
Kemarin waktu saya telepon.
Hari ini saya sibuk.
Itu bukan urusan kita.
Terus saya tanya.
Kapan ada waktu senggang?
Dia bilang hari ini.
Selesaikan hari ini.
Jangan lupa salam sama yang lain.
Tasik, tasik, tasik.
Semarang, Semarang, Semarang.
Cirayam, Cirayam, Cirayam.
Sampai jumpa.